Ya, di tengah polemik tentang Hotel Alexis, sejumlah pihak mulai mendesak.
Agar Pemprov DKI membuka siapa-siapa saja yang menjadi pelanggan di hotel dan geria pijat tersebut.
Jauh sebelum polemik ini mencuat, mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Pernah angkat bicara soal tempat yang diduga menjadi lokasi prostitusi kelas atas ini.
Dalam wawancara khusus dengan CNN Indonesia tahun 2016 silam.
Ahok menantang agar tempat-tempat seperti Alexis membuka rekaman CCTV.
Untuk mengetahui siapa saja pelanggan yang datang.
Hal tersebut diungkapkan Ahok saat mendapat penentangan dari Komisi 3 DPR RI.
Terkait kebijakannya menutup lokalisasi Kalijodo pada 2016 silam.
Aku ngomong jujur ya, aku pertama kali dengar kata Alexis Malioboro.
Itu di kalangan anggota DPR RI yang terhormat.
Aku nggak pernah tahu tuh Alexis.
Belum pernah aku injak Alexis, aku nggak tahu Alexis.
Aku tahu tuh Hotel Grand Ancol punya teman saya.
Saya waktu gereja suka rapat di situ.
Justru dari anggota DPR sendiri ya?
Makanya kalau mau boleh jagoan, CCTV Alexis kita minta aja lah suruh polisi.
Mau lihat siapa yang langganan ke situ, langsung cepat hapus kalau kita ngomong ini.
Habis siaran CNN langsung dihapus semua.
Ya. Ya semua Alexis Malioboro kita minta CCTV sekarang. Nah.
Ini.
Lihat siapa yang hadir.
Termasuk yang apartemen.
Semua apartemen di-upload.
Siapa yang sering datang ke apartemen?
Kan berkuasa dong, bisa panggil semua orang toh.
Berani nggak panja Komisi 3? Oke.
Ayo dong yang terhormat, yang terhormat.
Panja Komisi 3. Baik.
Ini jangan-jangan nanti.
Kita minta CCTV cukup.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan adalah salah satu tokoh yang meminta dibukanya seluruh data pelanggan yang pernah berkunjung ke Alexis.
Dan seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, Taufik meminta hal tersebut karena masyarakat perlu mengetahui siapa saja yang pernah berkunjung ke Alexis.
Hal itu dilakukan untuk mengetahui siapa pihak-pihak yang munafik dalam menyikapi kebijakan Pemprov DKI Jakarta.
Yang tidak memperpanjang izin usaha Alexis.